Digerebek karena setiap dawet jomble dan nata de coco yang dibuatnya menggunakan bahan berbahaya seperti benzoin.
Dan kalsium karbida atau dikenal sebagai karbit. Atas perbuatannya, tersangka
Dijerat Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen dengan ancaman hukuman 5 tahun.
Bahan berbahaya digunakan tersangka untuk menghasilkan dawet yang lebih kental dan keras.
Sejumlah barang bukti seperti satu bungkus dawet jomble, 5 bungkus karbit, 2 bungkus benzoat,
Tepung tapioka dan satu buah timbangan disita petugas.
Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.